Niatnya bercanda malah berujung bahaya ya. Dan sudah tersambung bersama kami melalui sambungan telepon dengan Sekjen Perhimpunan Spesialis Bedah Ortopedi, Dr. Moh Adib Khumaidi.
Selamat malam, Dr. Adib.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Baik, Dokter Adib, ini kasus ini meski niat awalnya bercanda, tindakan menarik kursi saat seseorang ingin duduk ini kan bisa sangat berbahaya.
Apa saja sih bahayanya apabila ditinjau dari sisi medis, dokter?
Ya, jadi kan kalau umpamanya di dalam posisi duduk, itu adalah kalau kita bicara secara anatomis, garis tubuh melalui tulang belakang itu titik tumpunya memang mulai dari ada lumbal 5 S1 yang sekitar di atasnya tulang ekor.
Dan kemudian di tulang ekornya itu sendiri gitu loh.
Nah, jadi kalau kita bicara pada saat dia itu ditarik ya kursinya dan dia duduk dengan tenaga yang itu.
Tentunya berbeda ya, dari mulai ketinggian, dari berat badan, dan kemudian reaksi yang muncul.
Sehingga gaya yang dia pada saat jatuh itu tentunya tergantung daripada massa tubuhnya dia dan percepatan di mana dia itu akhirnya mendapatkan tekanan dia di lantai gitu ya.
Nah, itu yang kemudian.
Kalau umpamanya dia hanya gayanya itu tidak terlalu besar.
Besar, mungkin yang akan bisa terkena adalah tulang ekornya itu sendiri.
Tapi kalau umpamanya itu dengan gayanya itu yang lebih besar, bukan hanya tulang ekornya saja.
Maka satu garis kalau kita bicara biomekanika tubuhnya, maka bukan tidak mungkin dia bisa juga mengakibatkan keretakan di dalam, bukan yang di atasnya tulang ekor, di daerah lumbal terutama.
Oke, gaya itu maksudnya dorongan jatuh atau seperti posisi jatuhnya begitu, dok?
Ini bisa berpengaruh ke komplikasi lain, misal ada yang bilang kalau jatuh duduk ini bisa mengalami kebutaan atau juga sampai ke lumpuh begitu, dok.
Penjelasannya seperti apa?
Kebutaan tidak.
Tapi kalau kita bicara saraf, maka kalau dia yang terjadi itu adalah namanya keretakan atau fraktur di daerah di bawah lumbal 2, mungkin secara motorik, lumpuh motorik tidak.
Tapi dia bisa juga mempengaruhi pada saraf-saraf yang lain, yang itu kemudian bisa muncul rasa nyeri atau.
Bahkan bukan tidak mungkin kalau dia gayanya itu besar, itu dia bisa mengakibatkan yang namanya cauda equina syndrome.
Di mana dia akibatnya adalah dia tidak bisa kencing secara normal, tidak bisa buang air besar secara normal gitu.
Baik dokter, kita masih ingin membicarakan ini lebih jauh lagi, tapi karena kita harus di jeda dengan azan maghrib, nanti kita coba bicara lagi.
Terima kasih Dokter Adi sudah tersambung bersama kami.